Ya, sejumlah lembaga survei merilis hasil survei prediksi calon-calon terkuat untuk Pilpres 2024.
Hasilnya yang tadi Anda sudah dengar, ada sejumlah nama yang muncul.
Baik dari kalangan politisi, militer, pengusaha, dan juga kepala daerah.
Nama Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto masih bertengger di urutan atas.
Dan disusul sejumlah nama, ada Anies Baswedan dan juga nama-nama lain.
Siapa saja? Kita akan ulas, saya akan hadirkan kepada Anda hasil-hasil survei.
Dari sejumlah lembaga survei terkait dengan nama-nama kandidat terkuat di Pilpres 2024.
Sebelum nanti kita akan elaborasi dalam diskusi lebih lanjut.
Kita lihat terlebih dahulu ya, meskipun kemudian kita tahu ya.
Bahwa 2024 ini masih cukup jauh sebenarnya.
Tapi memang peta politik, aroma aroma siapa yang kira kira akan maju ini.
Sudah bisa dicium dari hari ini dan kita lihat dari beberapa perkembangan politik saat ini.
Jadi memang sudah ada nama-nama yang kemudian keluar dan muncul.
Sebetulnya bukan nama-nama yang baru tentunya karena pasti popularitasnya.
Sudah cukup Anda kenal.
Kita akan lihat, saya akan hadirkan tiga hasil survei, lembaga survei.
Untuk nama-nama terkuat di Pilpres 2024 agar kita bisa banyak komparasi.
Dan melihat secara lebih dalam.
Kita lihat dulu pertama adalah Indobarometer.
Kita lihat siapa kemudian elektabilitas Capres 2024 yang disurvei oleh Indobarometer.
Ini dia wajah-wajahnya, tentu Anda tidak asing lagi.
Dengan elektabilitas 22,5%, Prabowo Subianto, Ketua Umum Partai Gerindra ini.
Masih menduduki peringkat pertama.
Tiga kali artinya ikut pilpres ya Prabowo Subianto sebagai capres dua kali.
Sebagai cawapres satu kali ketika menjadi cawapres dari Megawati Soekarno Putri.
Nama Prabowo Subianto ternyata yang saat ini menjadi Menhan di era Presiden Joko Widodo.
Masih bertengger di urutan pertama 22,5%.
Tapi dari survei Indobarometer, kita lihat di sini Anies Baswedan yang baru sekitar 2 tahun.
Dan menjadi gubernur DKI Jakarta.
Ini sudah ada di angka 14,3%.
Selisihnya tidak cukup banyak sebetulnya, hanya sedikit.
Terlebih Anies juga belum pernah ikut pilpres ya, meskipun namanya sempat digadang-gadang kemarin.
Tapi kemudian Prabowo bersanding dengan Sandiaga Uno.
Artinya dua terbesar masih Prabowo dan juga Anies Baswedan versi Indobarometer.
Kemudian kita lihat lagi empat namanya di bawah karena politik itu kan art of possibility. Jadi
Banyak sekali kemungkinan, belum tentu kemudian survei tertinggi adalah dua nama ini.
Tapi kemudian nama-nama lain kita kesampingkan.
Karena ada banyak faktor dan juga variable untuk bisa menentukan siapa capres-capres nanti.
Kita lihat nama lain adalah Sandiaga Uno yang juga merupakan Wagub DKI Jakarta.
Awal dengan Anies Baswedan dan juga cawapres dari Prabowo Subianto di Pilpres 2019 kemarin.
Ketiga ini sebetulnya masih punya irisan yang sama ya.
Karena kemarin satu barisan dalam mendukung Prabowo Sandi di Pilpres 2019.
Kemudian Ganjar Pranowo ini.
Menjadi nama yang kemudian muncul Gubernur Jawa Tengah ini dengan 7,7%.
Kemudian di sebelahnya ada Tri Risma hari ini 6,8%, wali kota Surabaya saat ini.
Dan tentu saja yang sudah menyatakan siap untuk 2024 atau mungkin sudah mulai membangun karir politik.
Sejak menjadi Cagup DKI Jakarta, Agus Harimurti Yudhoyono.
Satu-satunya nama yang masih keluar dari basis ataupun kubu Cikeas ya, dari Demokrat.
Ada Agus Harimurti Yudhoyono.
Sementara dari PDI Perjuangan kita lihat ada dua nama yang moncer di sini, Ganjar dan juga Tri Risma hari ini.
Ini versinya Indobarometer, 22% Prabowo Subianto.
Nomor 2 adalah Anies Baswedan.
Kita lihat survei yang lain sebagai pembanding bagi Anda.
Ini adalah survei elektabilitas dari Politika Research and Consulting dan juga Parameter Politik Indonesia.
Hasilnya tetap Prabowo Subianto di urutan pertama dengan angka 17,3%.
Tapi yang kedua di sini bukan Anies Baswedan, tapi di sini adalah Sandiaga Uno, 9,1%. Dua nama yang kemarin running di Pilpres 2019 bersanding tapi kemudian kalah dengan pasangan Jokowi Maruf. Dan nomor 3 adalah Ganjar Pranowo, Gubernur Jawa Tengah, baru kemudian Anies Baswedan.
Ini masuk di urutan keempat sekitar 7,8% dan Agus Harimurti Yudhoyono menyusul di urutan kelima dengan elektabilitas saat ini 5,4%. Ini adalah pilihan responden jika kemudian Pilpres dilakukan.
Pada hari ini.
Jadi dari komposisi dua saja kita sudah lihat ada beberapa perbedaan.
Pertama adalah soal elektabilitas angkanya ya.
Angkanya mungkin berbeda, urutannya juga berbeda.
Di sini Anies ada di urutan keempat 7,8%.
Kalau tadi kita dengarkan dari parameter politik Indonesia mengatakan bahwa memang salah satu faktor yang membuat elektabilitas Anies adalah anjlok adalah soal banjir.
Banjir DKI Jakarta yang sejak awal tahun.
Kemudian mungkin sampai hari ini ya musim penghujan.
Hujan masih terjadi banjir di sejumlah titik.
Dan pemberitaannya memang luar biasa.
Mungkin itu memberikan dampak yang cukup negatif bagi Anies Baswedan.
Kalau kita bicara soal kinerja sebagai gubernur DKI Jakarta.
Tapi masih ada di top 5 paling tidak dari dua survei yang sudah kita paparkan kepada Anda.
Dan masih nama Prabowo, Sandiaga Uno, Ganjar, Anies Baswedan dan juga Agus Harimurti Yudhoyono.
Kita lihat lagi kemudian dari survei yang dilakukan lembaga survei media.
Masih ini komposisinya agak-agak mirip sebenarnya.
Tapi ada nama Ridwan Kamil di sini.
Ini kita ambil lima besarnya saja ya.
Kalau kita bedah lagi lebih banyak tentu ada nama nama lain yang muncul sebetulnya.
Kalau kita lihat dari hasil surveinya Median ini.
Beberapa yang melekat.
Kenapa kemudian publik memilih nama-nama ini adalah misalnya Prabowo diasosiasikan sebagai sosok yang tegas.
Kemudian ada berani.
Kemudian Anies Baswedan.
Ini dekat dengan ulama.
Ini adalah temuan dari Median.
Dekat dengan ulama.
Ulama yang mungkin beririsan dengan aksi 212 beberapa tahun yang lalu yang kemudian mengantarkan Anies juga.
Sebagai pendukung dari Anies Baswedan untuk Gubernur DKI Jakarta.
Kemudian religius, ada faktor cerdas, dan tutur kata.
Tutur kata bahkan juga masuk ke dalam pemilihan kenapa kemudian orang atau publik memilih Anies Baswedan dalam surveinya Median.
Sandiaga Uno dianggap sebagai orang yang kemudian cerdas dalam alasan memilihnya.
Kemudian pengusaha dan juga peduli.
Agus Harimurti Yudhoyono tentu adalah muda.
Kemudian sebagai.
Putra mahkotanya Pak SBY.
Jadi memang sosok SBY tentu tidak bisa dilepas dari Agus Yudhoyono.
Dan kemudian kita lihat Ridwan Kamil ini dianggap sebagai sosok yang kreatif.
Nah, ini asosiasi-asosiasi yang kemudian melekat pada beberapa nama lembaga, beberapa nama capres yang kemudian disurvei oleh Median.
Jadi Prabowo Subianto, Anies Baswedan, Sandiaga Uno, Agus Yudhoyono, Ridwan Kamil.
Apa kesimpulan dari
Tiga lembaga politik ini, tiga lembaga survei ini paling tidak adalah nama-namanya tidak jauh-jauh berbeda.
Hanya urutannya saja yang berbeda.
Kemudian latar belakangnya pun masih tidak jauh-jauh berbeda.
Masih kemudian dengan background militer, background pengusaha, background politisi, dan juga kepala daerah.
Jadi sejak kemudian Presiden Joko Widodo yang punya latar belakang sebagai kepala daerah dari wali kota, gubernur.
Memang tren kepala daerah menguat.
Dalam bursa pilpres ini cukup tinggi.
Terlebih juga muncul sejumlah kepala kepala daerah yang memang berkinerja dianggap cukup baik.
Dan memang punya elektoral yang cukup tinggi.
Jadi menarik kalau kita lihat juga di sini backgroundnya masih tidak jauh-jauh berbeda.
Selain kemudian modal politik yang mungkin juga dimiliki oleh lima nama ini.
Tentu kita coba lihat lagi ada temuan temuan yang cukup menarik kalau kita berkaitan dengan Anies Baswedan dan juga Prabowo Subianto sebagai nama.
Dua yang cukup moncer di beberapa survei terkait dengan nama capres terkuat di 2024.
Terakhir juga kita tahu ada survei Indobarometer.
Soal menteri paling populer di Kabinet Jokowi periode kedua.
Menteri terbaik dan lain sebagainya.
Prabowo Subianto masih di nomor satu.
Ini tentu indikatornya banyak ya.
Apakah populer ini karena berdasarkan apa?
Tentu ini banyak.
Ada Sri Mulyani, ada Erick Thohir, ada Nadiem Makarim, ada Muhammad Mahfud MD.
Jadi kalau kita lihat di sini juga sebetulnya Prabowo juga punya modal yang cukup tinggi sebagai sosok yang cukup populer.
Menteri dengan popularitas yang cukup tinggi karena memang publisitasnya Prabowo Subianto sangat tinggi.
Karena pernah ikut pilpres sebagai capres dua kali, sebagai cawapres satu kali.
Dan juga sebagai ketua umum partai karena.
Ini penting ya.
Karena untuk menjadi capres itu kan butuh tiket dari partai politik.
Karena katakanlah Partai Gerindra misalnya sebagai partai Prabowo Subianto tentu ini sebagai kandidat yang cukup punya modal politik yang cukup tinggi.
Kemudian kita lihat kepala daerah dengan elektabilitas tertinggi sebagai capres di Pilpres 2024.
Ini Ganjar Pranowo ya.
Kita Ganjar Pranowo di sini.
Ini yang tadi saya katakan bahwa muncul kepala kepala daerah yang menarik perhatian publik.
Dan kemudian namanya popularitas juga cukup tinggi.
Kemudian juga punya peluang di 2024.
Yang kemudian muncul di survei.
Ini semuanya memang kepala-kepala daerah di Pulau Jawa.
Jadi menarik untuk kita bahas lebih jauh.
Apa kemudian membuat nama Prabowo Subianto, nama Anies Baswedan, kemudian nama-nama kepala daerah yang lain atau nama-nama yang tadi muncul.
Ini patut diperhitungkan dalam Pilpres 2024.